Kita menunggu tanggal 20 ini ya. Tanggal 20 Maret ini kemungkinan KPU kan sudah akan mengumumkan hasil akhir dari Pilpres dan Pileg.
Dan setelah diumumkan secara resmi itu kan ada surat keputusan KPU.
Surat keputusan KPU itulah yang menjadi objek sengketa di Mahkamah Konstitusi.
Dan berdasarkan peraturan yang berlaku, pihak yang tidak puas terhadap keputusan KPU itu dapat melakukan perlawanan.
Ke Mahkamah Konstitusi permohonan supaya keputusan KPU itu dibatalkan.
Tanggal 23 itu permohonannya itu sudah harus masuk.
Dan kalau hasilnya tetap seperti sekarang, artinya kan Pak Prabowo Gibran kan sebagai pemenang.
Kalau misalnya yang bisa mengajukan permohonan pembatalan itu kan.
Yang kalah kan.
Ini adalah Pak Ganjar dan Pak Anies begitu.
Kita kan belum tahu apakah mereka satu-satu akan mengajukan permohonan pembatalan.
Sengketa ke MK atau mereka bergabung.
Jadi tugas dari kami di TKN-nya Pak Prabowo itu tugas saya lah.
Sudah dirumuskan dan sudah didraft surat kuasanya.
Sebentar lagi akan disampaikan kepada Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Di Tanah Penabur ada sekitar 36 orang.
Kalau mereka tanggal 23 nanti mengajukan permohonan sengketa ke Mahkamah Konstitusi.
Kita juga akan menyampaikan surat kepada MK sebagai pihak terkait.
Atau siap tergugat intervensi dilakukan.
Sebagai pihak terkait kan nanti kita menunggu.
Kan itu harus diputuskan oleh rapat musyawarah hakim MK.
Apakah akan diterima sebagai pihak terkait atau tidak.
Kalau diterima ya kita akan hadir di MK.
Itu posisi kita itu sejajar dengan KPU.
Karena kan yang melakukan permohonan kan adalah.
Kami ini adalah pihak terkait yang melakukan intervensi.
Jadi posisi kita itu sebenarnya agak sejajar dengan KPU.
Jadi seperti halnya KPU sebagai termohon.
Kita berhak untuk memberikan jawaban.
Menyanggah bukti-bukti yang diajukan oleh pemohon.
Keterangan-keterangan saksi yang diberikan oleh saksi.
Dan kita juga bisa mengajukan bukti-bukti sebaliknya.
Jadi kalau mereka mengatakan ada kecurangan,
Kita bilang, oh ini nggak curang kok, ini buktinya gitu.
Jadi posisi kita itu sejajar dengan KPU.
36. Sudah ada nama-namanya, itu siapa saja, apakah termasuk Pak Otto?
Jadi yang dimasukkan sebagai
Ini sih nanti diputuskan oleh Pak Prabowo sendiri ya.
Jadi yang kita musyawarah juga dengan Pak Otto.
Dengan Pak OC Kaligis.
Jadi yang dimaksudkan sebagai ketua tim itu saya.
Karena memang bidangnya hukum tata negara kan.
Yang kedua, wakil ketuanya itu diajukan adalah Pak Hasibuan.
Wakil Ketua juga Pak Uce Kaligis.
Wakil Ketua juga Pak Dr. Fahri Bachmid dari Makassar ya.
Dan seluruhnya itu ada 35-36 lawyer.
Dan sebagian besar adalah lawyer profesional.
Dan beberapa memang adalah nama-nama.
Dari Gerindra ada, dari partai-partai lain juga ada.
Ada yang mengusulkan nama si A, si B.
Dan pada aturannya di suspend sementara.
Tiga pengacara. Kalau dari 03 seperti apa, Pak?
Kita juga sudah menyiapkan dan kita menunggu keputusan KPU.
Pak Todung misalnya dari keluar 03, Prof.
Dari berbagai daerah, dari berbagai profesi pengacara.
Tapi untuk apa terlalu rame-rame.
Ketika nanti ikut mengajukan gugatan itu ke MK, Prof?
Karena sekarang saya prinsipal.
Saya kan bukan hakim, nggak ikut memutus karena konflik kepentingan.
Tapi apakah Prof juga merasakan mungkin ada batasan karena putusan sengketa ini harus diputuskan dalam 14 hari kerja, sementara Kamera, Prof. Izin, Prof, kamera. Izin.
Ini kita akan mengalami gugatan pilpres itu ada dua, tidak satu seperti pemilu sebelumnya, Prof. Kiri, Prof. Kiri, Prof. Prof, kiri, Prof. Enggak, menurut saya tidak ada masalah. Oke.
Makan, apa gitu kan.
Kesalahan KPU di dalam menyelenggarakan dan membuat keputusan.
Kan masalahnya sama saja.
prof susah nggak prof untuk membuktikan kejahatan yang sistematis dalam pemilu dua ribu dua puluh empat nanti
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.